Lima dari 11 nelayan Subang dikabarkan hilang di Laut Jawa akibat perahu mereka terbalik dihantam ombak.
Kelima korban hilang setelah mencoba bertahan dengan memegang jerigen.
Sementara 6 nelayan lainnya yang sempat terombang-ambing selama hampir 24 jam di laut,
Akhirnya diselamatkan oleh patroli dari Pertamina.
Proses pencarian terhadap 5 nelayan yang hilang di Laut Jawa, Subang terus dilakukan.
Dengan menggunakan kapal, petugas menyisir mulai dari bibir pantai hingga tengah laut.
Namun hingga hari keempat pencarian belum membuahkan hasil.
Peristiwa ini bermula ketika 11 nelayan asal Subang hendak pulang usai mencari ikan di Laut Jawa setelah 10 hari melaut.
Namun di tengah perjalanan, kapal mereka dihantam ombak setinggi 3 meter hingga terbalik.
Enam nelayan berhasil bertahan setelah terombang-ambing derasnya laut selama hampir 24 jam.
Dengan berpegangan pada sebatang bambu hingga akhirnya diselamatkan oleh petugas Pertamina yang sedang berpatroli.
Sementara 5 nelayan lainnya yang berpegangan pada jerigen sebagai pelampung belum diketahui keberadaannya.
Karena ombak besar, jadi terapung mereka, terpisah.
Yang 6 satu kelompok, yang 5 satu kelompok.
Selama 24 jam mereka terapung di laut, terus karena melihat rig Pertamina, mereka berlindung di sana.
Terus ada ombak dari samping.
Berapa meter itu ombak ketinggian?
Sekitar 3 meteran lah ombak dari samping, barat daya.
Ini Pak semuanya.
Nya 11. 11.

itu menyelamatkan menggunakan apa pak
lima nelayan atau abk yang saat ini masih dalam pencarian yakni sapri udin dikin tatang dan untung
dian firmansyah subang
Menggunakan apa, Pak?
Pakai bambu. 5 nelayan atau ABK.
Yang saat ini masih dalam pencarian.
Indonesia.